Polda Sumatera Utara hari ini kembali menggelar lanjutan rekonstruksi kasus pembunuhan Hakim Pengadilan Negeri Medan, Jamaluddin.
Dalam rekonstruksi tahap ketiga ini, para pelaku memperagakan adegan pembuangan barang bukti yang dipakai saat eksekusi.
Rekonstruksi dilakukan di 4 lokasi di Kabupaten Deli Serdang dan Kota Medan.
Dua tersangka yakni JP dan RF memperagakan 6 adegan yang dimulai dari adegan pembuangan barang bukti masker dan sarung tangan di jalan utama Desa Kuala Lau, Bicik, Kecamatan Kutalimbaru, Deli Serdang.
Lokasi pembuangan ini tak jauh dari lokasi pembuangan mayat Hakim Jamaluddin pada 29 November 2000.
Para tersangka juga menunjukkan adegan membuang dua buah telepon genggam di jembatan Sungai Namori, Kecamatan Pancur Batu.
Telepon yang dibuang diakui.
Sebagai alat komunikasi yang digunakan merencanakan hasil eksekusi dan pembuangan mayat korban.
Tahapan rekonstruksi diakhiri di rumah tersangka RF, di mana di lokasi ini kedua tersangka membakar barang bukti berupa baju, celana, jaket, sepatu, dan helm di belakang rumahnya.
Dari rekonstruksi, polisi pun mengetahui cara tersangka menghilangkan barang bukti kejahatan.
Polisi mengaku butuh waktu 40 hari untuk mengungkap kasus ini.
Barang-barang yang mereka gunakan untuk melakukan eksekusi sudah hilang.
Artinya sudah mereka bakar.
Tapi kita mendapatkan saksi yang melihat dan yang mengetahui mereka keluar dari lokasi eksekusi.
Hubungan antara tersangka 3 yang kita sebagai klien kami dan tersangka 2 ini ada hubungan secara psikologis itu abang adik kandung.
Namun di sini mendapat klien kita tuh tekanan.
Rayuan maupun hal yang lain.
Jadi sehingga mereka, si Rejanya khususnya ikut.
Ikut serta untuk membantu abangnya.
Karena dia bukan tipe pembunuh.
Selama ini pun memang dia kooperatif dalam pemeriksaan.